Rani 16 tahun, Rina 14 tahun, Rafli 8 tahun, dan Wawan 3 tahun.
Kakak beradik ini ditemukan warga terlantar pada salah satu kamar kos di Desa Sugihwaras, Kecamatan Wonomulyo, Polewali Mandar.
Selain terlantar, saat ditemukan keempat anak ini juga dalam kondisi kelaparan tanpa ayah maupun ibu.
Ayah mereka telah meninggal dunia, sementara si bungsu, Wawan, memiliki ayah yang berada namun telah berpisah dengan sang ibu.
Ibunya kembali menikah, namun kemudian pisah lagi.
Sang ibu kemudian pergi meninggalkan Rani beserta tiga adiknya tanpa kabar hingga saat ini.
Setelah ditinggal pergi, Rani dan tiga adiknya sempat tinggal selama sepekan bersama mantan suami ibunya.
Namun malang, mereka akhirnya diminta untuk angkat kaki.
Selama ini Rani bersama tiga adiknya hidup terlantar di kamar kos mengandalkan sedikit uang.
Terkadang mereka harus menahan lapar, bahkan tidak jarang hidup menggelandang di pasar.

Kau ditinggal sama mamamu? Ada barunya di sana. Hah? Ada barunya. Kenapa kalian tidak dibawa? Nggak tahu juga.
Identitas keempat anak malang ini akhirnya terungkap.
Setelah fotonya diposting di media sosial.
Pihak keluarga akhirnya memberikan kabar untuk menjemput keempat anak malang ini.
Tempat tinggalnya sangat-sangat memprihatinkan karena di sana tidak ada tikar.
Dia tidur di lantai.
Barang-barangnya sendiri, Pak?
Tidak ada barang-barangnya anak.
Pakaian yang ada di badannya ini.
Sejak kabar penemuan empat kakak beradik ini beredar luas di masyarakat,
Banyak warga yang berdatangan sekadar untuk memberikan simpati.
Bahkan menyampaikan niat untuk mengadopsinya.
Melalui sambungan telepon, pihak keluarga telah memberikan kabar akan segera menjemput keempat anak ini.
Untuk dibawa pulang ke kampung halamannya.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.